Harusnya gue yang ketimpa pohon.
Harusnya gue yang terluka, bukan Roman.
Harusnya gue, bukan Roman, harusnya gue.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Itu sahabatnya Roman.
Jadi saat itu.
Hujan emang lagi besar banget, Tante.
Dan ada petir yang menyambar pohon di dekat kita.
Dan batang pohon itu ada yang jatuh.
Dan akhirnya Roman.
Rumahnya kena batang pohon itu, Tante.
Mana anakku ya Allah?
Kau itu ya?
Selalu saja kau bikin masalah.
Kenapa kau biarkan?
Dan kenapa harus Roman?
Pak, sudahlah.
Jangan salahkan Wulan.
Wulan juga tak mau ini terjadi.
Aku mau lihat Roman dulu.
Di ruang operasi.
Gak punya otak lo yang ngomong sembarangan.
Kau kalau bicara asal jangan.
Kondisinya lagi begini.
Lo pergi aja mendingan dari sini.
Kenapa kamu jadi belain si Wulan sih?
Ya emang ini semua salah Wulan.
Kalian semua tuh kenapa sih?
Ini tuh salahnya Wulan.
Kalian masih belain Wulan?
Dan lo, Wulan.
Gue ingetin sama lo.
Jangan pernah lo deketin Roman.
Lo masih kan deketin Roman?
Dan sekarang apa akibatnya?
Lo bisa gak berhenti nyalahin gue?
Lu pikir gue ini gak mikirin apa?
Gue gak bisa.
Karena semua ini emang salah lo, Wulan.
Yang tadi ketimpa pohon itu lo.
Lo pergi dari sini.
Dan pergi dari kehidupannya Roman.
Karena setiap Roman deket lo.
karena setiap romand deket lu
Pasti dia bakalan sial.
Wulan. Sam.
Mana?
Mau ngejar Wulan?
Biarin dia pergi aja, orang ini semua salah dia kok.
Eh, Tika, gue kasih tau ya.
gua gak suka cewe yang gak punya perasaan kayak lu
Sam, Sam, eh.
lu keren banget ya lu
keren banget ya lu
Lo sakit hati sama omongannya Bella.
Lan.
Lo kan tahu sendiri.
Dan dia asal ceplas-ceplos aja.
Aja. Ya udah. Lebih baik sekarang kita ke dalam lagi. Yuk. Lepasin gue, Sam. Lan, lo kenapa sih hari ini?
Hari ini lo gak kayak Wulan yang gue kenal.
Wulan yang gue kenal adalah Wulan yang kuat. Sama gue aja lo bisa tegas. Sama Devon, lo berani untuk
Dan sama Roman, lo tiap hari ribut. Tapi kenapa sama Bella diginiin doang?
Oke, kalau lo takut sama Bella, gue bakal ngelabrak dia sekarang. Ya. Bella bener, Sam.
Bella bener. Gue yang nyebabin Roman selalu dalam bahaya.
Harusnya gue yang ketimpa pohon.
Harusnya gue yang terluka, bukan Roman. Harusnya gue, bukan Roman. Harusnya gue.
Itu sahabatnya Roman. Gue tahu Roman kayak gimana.
Dan Roman peduli banget sama lo. Dia rela ngelakuin apa aja buat lo.
Dia lebih merasa bersalah kalau dia nggak nolongin.
Sekarang yang harus kita lakuin adalah kita ke dalam dan kita berdoa buat keselamatan Roman.
Karena cuma itu yang bisa kita lakuin buat Roman.
Udah beberapa kali gue deket sama Wulan.
Tapi kenapa gue gak ngerasa apa-apa ya?
ini artinya bakal io mai
di mana gak persis
Wulan.
Aku
Aku mohon, kuatkanlah ibu ya Allah. Sembuhkanlah ibuku ya Allah. Aku mohon.
Mbak Karin bisa langsung ke ruang administrasinya sekarang?
Iya, Sus. Nanti saya ke sana ya.
Karin tinggal dulu ya, Bu.
Saya anaknya Bu Rena dari kamar Terate 18. Ada apa ya, Mbak?
Mbak Karin ya?
Ini saya mau infokan kalau deposit yang Mbak bayarkan ini masih kurang, Mbak.
Gimana ini? Duit tabungan aku kan udah gak ada lagi.
Gimana ya? Apa gue pinjem uang sama Wulan aja? Atau ke Sam?
Dok, HB pasien di bawah 9.
Siapkan transfusi, Sus.